Mengelola lokasi wisata populer itu kayak menggelar pesta.
Semua orang ingin datang, tapi tidak ada yang ingin membersihkannya setelah selesai.
Hal itu akan berubah di Kepulauan Faroe.
Yang terdiri dari 18 pulau-pulau pegunungan dan terletak di antara Islandia dan Norwegia.
Mereka memiliki solusi unik untuk merawat rumah mereka sambil menyambut para wisatawan.
Mengutip laman cnn.com, Faroe Island akan menutup sebagian besar area wisata selama 2 hari.
Dari tanggal 16 hingga 17 April tahun depan.
Sementara itu, hotel-hotel dan penerbangan akan tetap beroperasi.
Faroe Island mencari 100 relawan dari seluruh dunia untuk membantu mereka menjaga lingkungan mereka.
Keputusan ini berdasarkan kesuksesan acara sukarela pada tahun ini yang menerima ribuan aplikasi relawan.
Meski kecil dan terpencil, Faroe Island penuh dengan petualangan yang unik dan menantang.
Aktivitasnya termasuk kayaking, menyelam, mengamati burung, dan juga makan.
Di restoran Cox yang meraih penghargaan Michelin Star.
Faroe Island memang benar-benar surga.